Sejumlah persiapan dilakukan lokasi tasyakuran pernikahan putra Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Ada anchor kami, Mevri Syari di Puro Mangkunegaran, Surakarta, Jawa Tengah.
Selamat sore, Mevri.
Kalau kita tahu Puro Mangkunegaran dijadikan lokasi tasyakuran, sudah berapa persen persiapan di sana?
Ya, Heranov, kalau kita bicara tentang persiapan, ini sudah mencapai 95%.
Jelang rangkaian acara tasyakuran yang akan berlangsung di sini di area Puro Mangkunegaran Surakarta, Jawa Tengah tempat saya berada saat ini.
Kalau kita bicara persiapan, lagi-lagi meskipun tadi sempat diguyur hujan, tapi memang petugas yang berada di sini terus melakukan persiapannya tanpa mengenal cuaca ya.
Saya akan tunjukkan kepada Heranov bagaimana kondisinya saat ini.
Rasanya memang ingin sekali saya mengajak Heranov untuk mendekat ke area utama yang ada di belakang saya ini.
Namun memang kita harus mengetahui bahwa rangkaian acara ini.
Juga termasuk dalam rangkaian acara yang sakral dan juga harus mengikuti aturan-aturan tertentu yang ada.
Termasuk di antaranya aturan-aturan tata cara acara-acara kenegaraan.
Untuk itu memang dibatasi hanya boleh berada di area ini.
Tapi kami akan coba gambarkan bagaimana kondisinya di area Pura Mangkunegaran tempat kami berada saat ini.
Kalau Anda lihat ini, yang pertama kita bicara tentang tenda dan juga pondokan catering tentu sudah disiapkan.
Catering juga sudah menyiapkan daftar makanan, sudah menempatkan sejumlah label-label pondokan.
Yang nantinya bisa dinikmati oleh para tamu undangan yang ada di kawasan Puro Mangkunegaran, Surakarta, Jawa Tengah ini.
Kalau tadi saya mengintip, beberapa di antaranya ada menu sate kambing, menu sup iga sapi bakar.
Kemudian ada juga timlo Solo dan ada sejumlah menu-menu lainnya nih ya.
Di mana memang ini merupakan mayoritas dari masakan Nusantara.
Selain itu, yang berbaju putih di sekitar area ini merupakan Paspampres.
Yang juga terus melakukan atau memastikan pengamanan selalu optimal dan selalu total berada di area Puro Mangkunegaran ini.
Karena nantinya seluruh tamu undangan dipastikan juga harus melalui sejumlah persiapan, pengecekan.
Hingga akhirnya bisa masuk ke area ini.
Bicara tentang Puro Mangkunegaran, ini tentu saja akan menjadi lokasi tasyakuran.
Yang akan menjamu tamu undangan dari pernikahan Kaesang Pangarep dan juga Erina Gudono.
Dan nantinya akan dibagi menjadi dua sesi begitu, pagi dan juga malam hari.
Dan yang menarik ini Heranov justru adalah diinformasikan akan ada kejutan spesial.
Yang akan diberikan oleh kakak dari Kaesang, yaitu Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Yang sempat menyatakan bahwa nantinya akan membawakan 10 lagu spesial di pernikahan adiknya ini.
Lagu pada pagi hari.
Dan 5 lagu pada malam hari.
Tapi kita masih belum tahu kira-kira lagu seperti apa nanti akan dibawakan.
Apakah benar-benar Gibran ini nanti akan menyanyikan lagu spesial kepada adik bungsunya ini?
Tapi yang pasti sejumlah persiapan terus dilakukan di area Puro Mangkunegaran ini.
Baik, surprise tentunya lagu yang akan dibawakan oleh kakak dari ini, Kaesang, Gibran.
Tentunya ini menjadi pertanyaan publik juga ya, Mevri.
Tapi mungkin bisa Anda gambarkan juga.
Apakah persiapan ini juga langsung ditinjau oleh Presiden Joko Widodo?
Kalau kita tahu juga ya, sejumlah menteri terlibat menjadi panitia.
Lantas apa yang menjadi catatan mungkin jelang tasyakuran nanti dari tinjauan ini?
Ya, kalau kita bicara tentang bagaimana kemudian peninjauan yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Saat ini memang Presiden Joko Widodo berada di Yogyakarta.
Tadi setelah melakukan prosesi siraman di kediamannya di Kelurahan Sumber, Banjarsari.
Solo, tepatnya setelah melaksanakan ibadah sholat Jumat.
Presiden Joko Widodo beserta keluarga ini memang langsung menuju ke Yogyakarta.
Untuk bisa melaksanakan proses midodareni yang akan berlangsung nanti malam.
Nah, tapi kalau bicara soal peninjauan yang tadi sempat disinggung oleh Heranov,
Malam tadi, berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Memang Presiden Joko Widodo sempat langsung meninjau bagaimana persiapan yang ada di area Puro Mangkunegaran ini.
Dan betul ada sejumlah jajaran menteri yang juga terlibat.
Dan yang pasti lagi-lagi persiapan terus dilakukan.
Untuk mempersiapkan rangkaian acara yang akan berlangsung mulai esok hari.
Kalau kita bicara rangkaian acara esok hari.
Besok ini akan diselenggarakan.
Akad nikah begitu.
Yang akan berlangsung di area Yogyakarta.
Kemudian nanti akan dilanjutkan pada hari Minggu.
Di mana acara akan berpusat di Surakarta atau Solo, Jawa Tengah.
Saya akan sedikit sampaikan bagaimana kemudian nanti rangkaian acara yang akan berlangsung pada Minggu 11 Desember.
Pada sekitar pukul 8.30 pagi.
Nanti rencananya kedua mempelai dan juga keluarga.
Ini akan melaksanakan kirap.
Tepatnya dari Loji Gandrung menuju ke Puro Mangkunegaran.
Nantinya akan ada 12 kereta yang ditarik dengan 28 kuda.
Yang akan melalui rute kirap sepanjang Jalan Slamet Riyadi menuju ke Puro Mangkunegara.
Ini jaraknya sekitar 1,7 km.
Dan di sepanjang jalur ini yang juga menarik akan ada 9.
Panggung hiburan yang diperuntukkan bagi warga-warga Solo.
Kalau kita mengingat memang di awal persiapan rangkaian acara ini sempat dinyatakan bahwa nanti tamu undangan.
Ini akan dibawa begitu akan bisa menuju ke Puro Mangkunegaran dengan menaiki andong dan juga beca.
Tapi lagi-lagi itu tadi proses persiapan terus dilakukan termasuk di antaranya evaluasi yang juga terus dilakukan.
Dan dari evaluasi yang sudah dilakukan akhirnya diputuskan bahwa nantinya para tamu undangan ini.
Tidak lagi akan menaiki andong dan juga beca seperti rencana awal.
Tapi akan disediakan sekitar 100 shuttle bus yang akan dimanfaatkan oleh para tamu.
Informasi ini kami dapatkan atau disampaikan langsung oleh Dirlantas Polda Jawa Tengah.
Kombes Agus Suryo Nugroho yang juga menyatakan akan ada sejumlah pengalihan arus lalu lintas.
Di jalur-jalur yang akan dilewati oleh prosesi kirap, tepatnya sepanjang Jalan Slamet Riyadi menuju ke Puro Mangkunegara.
Tempat saya berada saat ini.
Ya, menarik Anda katakan akan ada kirap yang akan berlangsung menuju ke Puro Mangkunegaran.
Tapi kalau berbicara soal antusiasme dari ribuan relawan dari Jokowi yang sudah tentunya sudah persiapannya sudah matang juga ya.
Hadir, informasinya ribuan relawan hadir di sana.
Bagaimana situasinya di Surakarta? Apakah mereka juga ikut dalam persiapan di Puro Mangkunegaran?
Ya, kalau kita bicara soal persiapan.
Di Puro Mangkunegaran. Memang area ini saat ini terbatas hanya bagi mereka saja yang memiliki akses khusus.
Untuk bisa melakukan persiapan jelang acara tasyakuran yang akan berlangsung pada minggu nanti.
Jadi kalau bisa saya gambarkan seperti yang tadi di awal saya sampaikan, yang boleh berada di area ini.
Hanyalah para petugas catering dari Sono Kembang Indonesia yang memang ditunjuk langsung untuk bisa melengkapi.
Rangkaian acara tasyakuran yang akan berlangsung pada hari Minggu nanti.
Selain itu yang juga bisa
Masuk ke area ini hanyalah Paspampres yang bertugas juga untuk melakukan pengecekan dan juga pengamanan.
Dan juga pihak-pihak media yang terlibat dalam hal ini, dan itu pun tidak semuanya.
Jadi kalau tadi Anda sempat tanyakan apakah kemudian para relawan ini diperbolehkan untuk ikut serta.
Mempersiapkan rangkaian acara tasyakuran, perlu ditegaskan bahwa tidak boleh.
Jadi para pihak yang boleh masuk ke area ini memang hanyalah pihak-pihak tertentu yang bisa memiliki akses.
Baik, kalau berbicara soal persiapan pada hari ini sudah selesai ya siraman di masing-masing kediaman.
Calon mempelai pria dan juga calon mempelai perempuan.
Kalau Anda recap kembali acara siraman yang berlangsung di sana seperti apa untuk calon mempelai pria?
Ya, kalau tadi Nova Nayantaka sempat menyampaikan bagaimana kemudian rangkaian acara prosesi siraman.
Di kediaman dari Erina Gudono yang ada di Sleman, Yogyakarta.
Sekali Heranov, pagi tadi prosesi siraman juga dilangsungkan di kediaman Presiden Joko Widodo.
Di mana tadi juga sudah dilakukan atau diawali dengan penerimaan air dari 7 sumber mata air.
Dari keluarga calon pengantin wanita yang diterima oleh perwakilan dari keluarga calon mempelai.
Atau pengantin pria yang dalam hal ini diwakili oleh Gibran Rakabuming Raka.
Selaku kakak tertua dari Kaesang Pangarep begitu ya.
Setelah itu, ketujuh air ini.
Akhirnya disatukan dalam satu tempat dan digunakan dalam prosesi siraman.
Mungkin beberapa dari Anda juga sudah menyimak sejak tadi bagaimana momen-momen haru.
Momen-momen menyenangkan, momen-momen yang membuat hati kemudian berbunga-bunga ya.
Ikut berbunga-bunga dalam rangkaian acara prosesi siraman yang berlangsung kepada Kaesang Pangarep tadi.
Kita simak bersama bahwa Presiden Joko Widodo tadi melakukan prosesi siraman.
Juga didampingi oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Kemudian juga didampingi oleh kakak-kakak.
Dari Kaisang, mulai dari Kahiyang Ayu, kemudian ada juga Gibran Rakabuming Raka.
Dan juga ada keponakan-keponakan ya dari Kaisang Pangarep.
Yang juga menarik yang mungkin bisa saya highlight dan juga mungkin sempat Anda saksikan.
Di sosial media adalah ucapan pemberian selamat ya yang disampaikan juga oleh Jan Ethes.
Begitu kepada pamannya Kaisang Pangarep yang tadi juga sempat mendampingi.
Saat prosesi siraman berlangsung di kediaman Presiden Joko Widodo yang berlokasi.
Di Surakarta, Jawa Tengah.
Ini pasti menjadi satu momen yang ditunggu malam ini, agenda yang akan berlangsung.
Dalam rangkaian acara pernikahan dari Kaisang Pangarep dan juga Erina Gudono.
Adalah Midodareni yang akan berlangsung di Yogyakarta dan tentu saja akan dihadiri langsung.
Juga oleh Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Dan tentu mempelai pria dan juga mempelai wanita.
Sementara itu esok hari yang juga dinanti adalah bagaimana kemudian nanti akan ada.
Rangkaian acara akad nikah.
Yang akan berlangsung di Sleman, Yogyakarta, dan di hari Minggu yang tadi saya sempat sampaikan.
Akan ada prosesi ngunduh mantu dilanjutkan dengan tasyakuran.
Dan seluruh rangkaian acara ini tentu bisa Anda saksikan di program-program yang ada di Transmedia.
Singkat saja terakhir, saya penasaran dengan apa statement Presiden Jokowi sebelum meninggalkan.
Solo bertolak ke Yogyakarta, apakah ada harapan khusus dari sana?
Ya, kalau bicara soal statement memang berkali-kali Presiden Jokowi ini juga.
Warga yang mungkin nantinya akan terdampak dari rangkaian acara pernikahan putra bungsunya begitu ya.
Mulai dari warga yang ada di Sleman maupun itu yang ada di Surakarta begitu.
Lagi-lagi semua persiapan terus dilakukan dengan upaya untuk meminimalisir dari gangguan-gangguan.
Atau mungkin hal hal yang bisa dikatakan mengganggu kelancaran kegiatan-kegiatan yang biasanya berlangsung.
Tapi yang pasti seperti yang tadi saya sampaikan.
Satu di antaranya dalam prosesi kirap. Nanti juga akan ada rekayasa lalu lintas yang akan diterapkan di jalur-jalur.
Yang akan dilewati oleh kereta kencana yang nantinya akan dinaiki oleh mempelai pria dan wanita.
Serta pihak keluarga. Ini jadi satu yang dinanti juga, Heranov.
Mungkin Heranov nanti setelah siaran mau langsung bergabung kepada kami di sini.
Bergabung di Surakarta, Jawa Tengah. Kami tunggu loh di sini.
Saya tunggu live streaming Anda saja laporan dari sana.
Terima kasih Mevri Syari atas laporan lengkap Anda langsung dari Solo, Jawa Tengah.